Tiga dari empat tersangka jaringan pengedar narkoba antar provinsi.
Tewas ditembak polisi di Sumatera Selatan pada Minggu siang.
5 kg narkotika jenis sabu yang hendak diselundupkan.
Melalui Bandara Sultan Mahmud Badarudin II Palembang.
Diamankan oleh polisi.
Kasus penyelundupan narkotika jenis sabu ini.
Terungkap setelah salah seorang calon penumpang.
Diamankan pihak Aviation Security.
Bandara Sultan Mahmud Badarudin II Palembang.
Barang yang dibawa calon penumpang bernama Nurdiansyah ini
Terlihat mencurigakan saat melintasi X-ray.
Setelah dipastikan barang tersebut adalah narkotika jenis sabu.
Nurdiansah diserahkan ke aparat kepolisian.
Polisi langsung bergerak cepat dengan melakukan pengejaran.
Terhadap tiga tersangka lain yang sudah kabur dari bandara.
Ketiga tersangka adalah Michael, Alvin, dan Erwin.
Yang merupakan warga Kendari, Sulawesi Tenggara.
Petugas Direktorat Reserse Narkoba Polda Sumatera Selatan.
Yang menggerebek salah satu hotel dekat bandara.
Hanya menemukan sejumlah alat untuk mengemas narkotika yang mereka bawa.
Narkotika jenis sabu-sabu yang dibawa para tersangka.
Dikemas dan disamarkan dengan bungkus kopi, permen, dan lainnya.
Petugas pun kemudian memantau pergerakan tersangka.
Yang kabur dengan menyewa ojek ke arah pelabuhan Tanjung Api-Api.
Hingga akhirnya dilumpuhkan.
Setelah itu diserahkan ke kepolisian.
Tim bersama kerjasama antara Dit Narkoba Polda.
Mengembangkan bahwa pemiliknya ini.
Diinformasikan 3 orang.
Nginep di hotel dekat bandara.
Tetapi mereka sudah tidak ada.
Di kamar mereka terdapatlah barang-barang untuk mengepres.
Mengepres narkoba yang tertangkap di bandara.
Dan yang di bandara itu setelah kita ukur.
Ada sisa juga di hotel.
116 gram, jadi 5 kg lebih sedikit.
Salah seorang tersangka yang diinterogasi.
Mengaku hanya sebagai kurir.
Untuk membawa narkotika.
Nurdiansyah yang juga asal Kendari.
Merupakan teman Michael.
Dan diberi upah 25 juta rupiah.
Untuk mengantarkan sabu tiap kilogramnya.
Kau ngomong yang benar, Nur.
Daripada kau di.
Saya kurang tahu itu, saya ketemu cuma di hotel saja, Pak.
Saya disuruh cuma diperintahkan sama Michael.
Barang ini bawa ke mana?
Pekanbaru kau ini.
Ke mana? Kan sesuai tiket kalian ke mana?
Dari mana?
Barang dari saya ketemu itu orang dari Michael.
Dari sini.
Dari siapa barang?
Dari orang itu Michael.
terputus lah ya
Ya.
Mboten.
ini kok empat bungkus
Ya.
Upah membawanya berapa? 25 juta. 25 juta 1 kilo. Berapa kilo waktu itu kau bawa? Cuman 1 kilo. Empat. Ini kok Ah. Empat bungkus. Empat bungkus itu Satu bungkus 400-an gram. Empat bungkus.
200.
Kapolda Sumatera Selatan menyatakan,
Kasus penyelundupan 3 kg sabu melalui Bandara Sultan Mahmud Badarudin II Palembang.
Juga terbongkar beberapa waktu lalu.
Bahkan saat dikembangkan hingga ke Surabaya.
Polisi mengamankan 6 kg sabu.
Dari penggagalan penyelundupan 5 kg lebih sabu ini,
Bisa menyelamatkan 50 sampai 60 ribu orang.
Dengan asumsi 1 gram sabu dikonsumsi 5 sampai 6 orang.
Polda Sumatera Selatan menyatakan perang terhadap narkoba.
Berjanji menindak tegas para pelaku jaringan narkoba.
Hingga kini polisi masih berupaya memburu pemilik.
Yang diduga menjadi bandar besar sabu tersebut.